Pasca pernyataan Menko Maritim mengenai larangan penenggelaman kapal asing.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti memaparkan data capaian perikanan Indonesia.
Produksi perikanan dan nilai ekspor ikan Indonesia diklaim terus naik dalam kurun waktu 5 tahun terakhir.
Bahkan mencapai angka tertinggi pada 2017 lalu.
Meski terjadi penurunan volume ekspor, namun dinilai tidak mempengaruhi nilai ekspor nasional.
Dalam paparan refleksi dan outlook Kementerian Kelautan dan Perikanan tersebut,
Nilai ekspor tahunan perikanan Indonesia diklaim naik 2,4%.
Bahkan tren ekspor perikanan Indonesia menjadi yang tertinggi di antara negara pesaing seperti Thailand, Vietnam, dan Filipina.
Volume ekspor tahunan perikanan Indonesia diakui turun sekitar 3%.
Tetapi tidak mempengaruhi nilai ekspor perikanan Indonesia.
Pendapatan negara bukan pajak di sektor perikanan tangkap pada 2017.
Juga diklaim menjadi yang tertinggi dalam kurun waktu 10 tahun terakhir.
Dengan capaian 490 miliar rupiah.
Menteri Susi Pujiastuti kembali menegaskan bahwa polemik penenggelaman kapal telah selesai.
Kini Kementerian KKP akan melanjutkan tren positif yang telah dicapai.
Bes sampai apa sudah. Jadi sudah sebetulnya penenggelaman itu sudah sangat banyak dibahas. Sudah tidak perlu dibahas lagi. Kita sekarang bekerja bagaimana meningkatkan stok ikan naik, hasil.